Ingat Suro dan Boyo yang secara populer dikaitkan dengan legenda pertarungan.
Antara suro yang berarti ikan hiu dan boyo yang berarti buaya.
Dua hewan besar ini bertempur memperebutkan wilayah kekuasaan darat dan lautan.
Menurut cerita, pertarungan demikian dahsyatnya.
Hingga laut dan sungai menjadi lokasi pertempuran berwarna merah darah.
Kawasan perebutan inilah yang kemudian dinamakan Surabaya.
Surabaya memang terletak di muara Sungai Brantas dan Kalimas.
Di antara Laut Jawa dan Selat Madura.
Kini, kota terbesar nomor 2 di Indonesia ini.
Memakai patung hiu dan buaya sebagai lambangnya.
Itu yang namanya mitos atau legenda.
Tentang pertarungan antara ikan hiu.
Suro dan Boyo itu tadi.
Itu memang legenda itu sudah ratusan tahun.
Nah, para sejarawan Belanda sendiri juga mengamini masalah ini gitu.
Jadi yang namanya mitos benar atau enggak.
Ya sudah kita telan saja gitu.
Cuman dibumbu-bumbui seperti begini.
Bahwa pertarungannya itu membuat Sungai Kalimas itu berwarna merah darah.
Makanya jembatan yang ada di Kalimas itu disebutkan jembatan merah.
Itu saya salah kaprah banget ya.
Karena apa? Kenapa disebut jembatan merah?
Karena ketika jembatan itu dibangun oleh NV Berat.
Itu dicat dengan cat meni warna merah.
Jadi bukan karena akibat pertarungan Suro dan Boyo itu tadi.
Dua kata dalam Suroboyo.
Lebih memiliki makna filosofis.
Suro dalam bahasa Jawa kuno berarti berani.
Sedangkan boyo artinya tantangan.
Surabaya diartikan sebagai sikap berani dalam menghadapi tantangan.
Sejalan dengan penafsiran makna tersebut.
Prasasti Canggu atau Prasasti Trowulan I yang merupakan peninggalan Kerajaan Majapahit.
Di tahun Saka 1280 atau 1358 Masehi,
Jelas mencantumkan nama Surabaya.
Pada prasasti yang menceritakan pelabuhan kapal.
Di sepanjang aliran Sungai Bengawan Solo dan Brantas ini.
Dituliskan Curabaya sebagai salah satu pelabuhan.
Dan bagian dari jalur perdagangan.
Ya, dulu memang pelabuhan yang terkenal di daerah Surabaya.
Awalnya adalah Ujung Galuh.
Ini sesuai dengan di Prasasti Kamalagian.
Itu masih disebutkan salah satu pelabuhan pada waktu itu.
Adalah Ujung Galuh.
Prasasti ini dikeluarkan oleh Raja Airlangga pada tahun 1037 Masehi.
Sementara itu pada prasasti yang lain dari masa Majapahit.
Nama Ujung Galuh ini sudah tidak muncul lagi.
Tetapi yang terkenal di daerah itu adalah nama Surabaya.
Utamanya di Prasasti Trowulan 1 atau Prasasti Canggu yang terkenal itu.
Yang menyebutkan banyak pelabuhan-pelabuhan.
Di Sungai Brantas sampai ke daerah di Surabaya ya.
Salah satunya disebut di situ Pelabuhan Surabaya.
Nama Surabaya juga terdapat di Kitab Negara Kertagama.
Kitab yang menjadi referensi sejarah terpercaya di zaman Majapahit.
Dalam salah satu bab dikisahkan bagaimana Raja Majapahit.
Hayam Wuruk melakukan perjalanan keliling Jawa Timur.
Dan Curabaya disebut dalam kitab abad ke-14 ini sebagai lokasi istirahat raja.
Sebelum melanjutkan perjalanan ke Buwun atau Pulau Bawean saat ini.
Saya kira kalau dulu ya dalam pemerintahan Majapahit.
Itu ada beberapa selain yang di pusat sebagai raja penguasa di pusat.
Ada raja-raja daerah.
Nah, salah satu raja daerah itu.
Mungkin dahulu ada yang berkuasa di Surabaya.
Kemungkinan Surabaya ini menjadi salah satu daerah bawahan dari Majapahit.
Di situ mungkin bahkan khususnya untuk kota pelabuhan itu.
Biasanya ada penguasanya tersendiri seperti Syahbandar ya.
Yang kita tahu yang dari kitab kitab itu di Pelabuhan Tuban.
Itu ada penguasa Majapahit yang di sana yang menjadi syahbandarnya pada waktu itu.
Misalnya ada seorang tumenggung di sana.
Yang memerintah khusus di daerah pelabuhan itu.
Akhir Mei 2018, Surabaya berusia 725 tahun.
Hari jadi itu ditentukan berdasarkan usia Kerajaan Majapahit.
Kerajaan asli Nusantara yang di zamannya memiliki kekuasaan terbesar se-Asia Tenggara.
Hari jadi Surabaya ditentukan berdasarkan kemenangan Raden Wijaya.
Tokoh keturunan Kerajaan Singosari Malang.
Yang mengalahkan pasukan Tartar dari Mongolia.
Pasukan Tartar ketika itu dikirim untuk meminta Singosari.
Tunduk kepada kerajaan Mongolia di bawah kekuasaan Kubilai Khan.
Alih-alih tunduk, pasukan Raden Wijaya membabat habis pasukan Tartar.
Semenjak itu Raden Wijaya selaku pimpinan pasukan mendapatkan dukungan rakyat.
Untuk mendirikan kerajaan yang bernama Majapahit.
Kerajaan dengan pusat pemerintahan di Kabupaten Mojokerto itu berdiri pada 12 November.
Sedangkan tempat penaklukan pasukan Tartar ditetapkan sebagai wilayah Curabaya atau Surabaya.
Yang berarti berani melawan tantangan.
Surabaya menjadi titik penting perjuangan berdirinya Kerajaan Majapahit.
Kerajaan besar yang menjadi salah satu penyampai gagasan awal persatuan Nusantara.
Perdagangan itu, jadi kalau ada barang-barang dari luar masuk, berhenti di depan Muara Kalimas.
Kemudian barang-barang itu diturunkan dan dipindahkan lewat tongkang.
Dan digeretlah ke dalam jantung kota Surabaya melalui Kalimas itu.
Secara geografis Surabaya terletak di tepi laut dan selat.
Sejak zaman kerajaan, kawasan pantai Surabaya telah menjadi pelabuhan niaga.
Posisi Surabaya yang tepat berada di sisi laut.
menjadi terhubung dengan kawasan tegas
Menjadi tempat transaksi antar bangsa di bawah kekuasaan kerajaan-kerajaan besar di Jawa.
Mulai dari Kediri, Singosari, hingga Majapahit.
Penyambung utamanya adalah Sungai Kalimas.
Salah satu bukti kalau Kalimas ini sebagai sungai yang penting pada masa itu.
Ini dari jalur ekspedisi Cina itu ketika mau menyerang Kediri waktu itu ya, Singasari.
Jawa khususnya, dia itu melewati dua jalur.
Yang satu tentaranya turun di Pelabuhan Tuban.
Kemudian berjalan darat, dan yang satu lewat Surabaya ini.
Kemudian berjalan ke pedalaman, naik perahu menuju ke pedalaman.
Jadi dalam ekspedisi Cina pun disebutkan bahwa Kalimas ini merupakan salah satu jalur penting.
Untuk menuju pedalaman di Majapahit.
Hal ini sejalan dengan beberapa catatan arsip peninggalan Belanda.
Yang menggambarkan warga Surabaya memadati kawasan pantai dan sungai terlebih dahulu.
Distribusi logistik, pangan, hasil pertanian, dan kerajinan gerabah Majapahit.
Yang berpusat di Mojokerto ke daerah ataupun negara lain.
Berpusat di Pelabuhan Surabaya.
Distribusi diutamakan menggunakan aliran Sungai Brantas dan anak sungainya.
Sungai Kalimas yang membelah kota Surabaya.
Yang jadi pertanyaan,
Bila barang dikirim dari Majapahit menuju pelabuhan Surabaya datang mengikuti arus,
Bagaimana dengan sebaliknya?
Menuju Majapahit atau menuju hulu yang menentang arus.
Perahu-perahu dengan teknologi pedal adalah jawabannya.
Meski harus melawan arus,
Semua pengiriman barang bisa mencapai titik-titik pemberhentian puluhan pelabuhan.
Seperti yang tertera di Prasasti Canggu.
Denyut perniagaan di kota Surabaya berlanjut di sekitar pantai dan sepanjang aliran sungai.
Mulai hulu hingga hilir.
Di zaman penjajahan Belanda.
Kalimas tetap memegang peran penting dalam perniagaan dan transportasi.
Bangunan-bangunan dari masa itu masih tampak di sepanjang aliran Sungai Kalimas.

Perdagangan itu, jadi kalau ada barang-barang dari luar masuk,
Berhenti di depan Muara Kalimas.
Kemudian barang-barang itu diturunkan dan dipindahkan lewat tongkang.
Dan digeretlah ke dalam jantung kota Surabaya melalui Kalimas itu.
Makanya kalau diperhatikan di situ kan ada jembatan petean.
Nah, itu fungsinya seperti itu.
Ketika kapal-kapal tongkang yang membawa barang-barang itu masuk.
Begitu sudah lewat ditutup lagi.
Sehingga lalu lintas darat bisa berjalan.

Tak cukup hanya mengandalkan Sungai Kalimas.
Pemerintah kolonial Belanda juga memanfaatkan jalur darat.
Dengan membangun sarana angkutan massal di tengah kota Surabaya.
Lebih dari 11 lajur tram dibangun di tengah kota.
Jadi buku telepon yang saya miliki ini berangkat tahun

Di situ saya sudah melihat ratusan perusahaan ada di Surabaya.
Jadi mulai dari makelar kantor, advokat, pengacara, importir.
Film juga sudah ada, tapi film-film bisu ya kalau itu.
Terus kemudian juga importer mobil, perdagangan, dan segala macam.
Itu sudah ratusan perusahaan.
Berdiri di Surabaya ini.
Surabaya saat ini dikenal sebagai kota metropolitan.
Kota terbesar nomor 2 di Indonesia setelah Jakarta.
Salah satu masalah kota besar yang kini juga dihadapi Surabaya adalah kemacetan.
Surabaya dan Jakarta saat ini sama-sama mengandalkan transportasi darat.
Untuk segala urusan pengangkutan.
Sayangnya, transportasi massal melalui sungai dari zaman kerajaan dan tram.
Yang sempat menjadi primadona di era kolonial.
Justru hilang pada masa kemerdekaan.
Tepatnya sekitar 1960-an.
Kendaraan bermotor menggantikan peran Kalimas dan tram di tengah kota Surabaya.
Jalur-jalur tram pun terkubur di bawah aspal.

Kini Kalimas lebih banyak berfungsi sebagai sumber air baku.
Sejak zaman kolonial, air sumur di kawasan Surabaya dinilai kurang bagus kualitasnya.
Berbagai cara ditempuh untuk memenuhi kebutuhan air bersih.
Salah satunya dengan mendatangkan air bersih dari kawasan Umbulan dan Pandaan, Pasuruan.
Air dimuat ke dalam tong-tong yang diangkut dengan perahu dan kereta.
Proses ini dianggap mahal oleh pemerintah Hindia Belanda.
Akhirnya Belanda memilih mengolah air Kalimas.
Penjernihan air menggunakan tawas dan beberapa kali penyaringan.
Di antaranya dengan leg steam atau saringan batu yang dilanjutkan Berkefeld filter.
Menjadi bagian terbaik untuk mendapatkan air bersih dan murah.
Konsep inilah yang dilanjutkan hingga sekarang yang kini dikelola oleh perusahaan daerah air minum kota Surabaya.
Air Sungai Kalimas tetap menjadi bahan bakunya.
Rusia. Surabaya tak bisa lepas dari perannya dalam perang kemerdekaan.
Peran yang membuatnya menyandang gelar Kota Pahlawan.
Agustus 1945, saat terjadi kekosongan kekuasaan.
Soekarno-Hatta memproklamirkan Republik Indonesia sebagai negara merdeka.
Proklamasi kami, bangsa Indonesia.
Namun sebagai negara berdaulat, Indonesia membutuhkan pengakuan negara lain.
Mata dunia mulai tertuju pada Indonesia.
Ketika pimpinan pasukan sekutu Brigadir Jenderal Mallaby.
Tewas di Surabaya di tengah kontak senjata antara tentara sekutu dan arek-arek Surabaya.
pada tiga puluh oktober seribu sembilan ratus empat puluh
Sehari sesudahnya, Jenderal Christison selaku Panglima Tentara Sekutu untuk Asia Tenggara.
Mengeluarkan ancamannya, Warning to Indonesia.
Hal ini diikuti pemerintah Skutuk pada area-area Surabaya.
Yang menyerahkan senjata ke pos-pos yang disediakan sekutu.
Alih-alih menyerah, pada 10 November 1945, Arek Surabaya justru melawan dan mengusir sekutu dari tanah Surabaya.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Merdeka!
Api patriotisme telah tersulut di Surabaya.
Semenjak perobekan bendera Belanda di atas Hotel Yamato 19 September
Dengan semangat perjuangan arek-arek Surabaya.
Yang dibantu para pejuang dari berbagai daerah di Jawa Timur.
Perang pun berlangsung hampir satu bulan.
Tak kurang dari 60 ribu pejuang gugur pada saat itu.
Apa, menurut pengakuannya tentara sekutu.
Bahwa pertempuran 10 November itu adalah pertempuran yang paling besar setelah Perang Dunia Kedua.
Dalam Perang Dunia Kedua itu.
Tidak ada yang sampai korbannya itu seorang jenderal, itu tidak ada.
Lah ini kan korbannya sampai seorang jenderal itu.
Dan kemudian juga meletus menjadi perang kota.
Jadi seluruh kota itu terlibat.
Mengapa terlibat? Yang pertama, orangnya sudah banyak bersenjata.
Yang dilatih oleh polisi istimewa tadi.
Perang 10 November pun dianggap sebagai pemicu gerakan perang melawan penjajah.
Di berbagai daerah lain di Indonesia.

Dengan benang sutra seutas tali, perahu dengan jarum.
Sebagai kota pahlawan, Surabaya menyimpan banyak sejarah perjuangan bangsa.
Beberapa peninggalannya kini bisa disaksikan di Kompleks Museum Tugu Pahlawan.
Selain film dokumenter perjuangan arek-arek Surabaya melawan penjajah.
Benda-benda yang digunakan pada masa itu dan diorama pertempuran bisa dilihat di sini.
Namun sebenarnya bangunan-bangunan tua yang tersebar di seluruh sudut kota Surabaya.
adalah perang yang tersebut
sebagai sebuah saksi bisu
Perjuangan arek-arek Surabaya merebut kemerdekaan.
Salah satu bangunan yang bersejarah di Surabaya adalah Penjara Kalisosok.
Meski saat ini penjara Kalisosok tampak seperti tak terawat.
Penjara ini pernah punya reputasi sebagai penjara paling kejam di Asia Tenggara.
Penjara Kalisosok didirikan oleh Gubernur Jenderal Hindia Belanda Herman Willem Daendels.
Di masa pemerintahannya lah dibangun jalan raya pertama di Pulau Jawa.
Dari Anyer sampai Panarukan sepanjang 1000 km.
Penjara Kalisosok tak hanya diperuntukkan bagi narapidana kriminal.
Tapi juga tahanan politik dan budak ini dibangun pada 1808 dengan anggaran awal 8.000 gulden.
Penjara ini dianggap paling sadis karena napi yang akan masuk selain dipasangi rantai.
Dan bandul besi di kakinya juga akan digiring ke kamar stempel.
Di sana, napi akan distempel besi panas bertanda huruf G yang berarti Gevangene atau narapidana.
Teriakan kesakitan dan menyayat hati dari kamar stempel adalah satu di antara sekian siksaan di dalam penjara.

Penjara inilah para pemberontak pemerintah Hindia Belanda mengawali perjuangan menuju kemerdekaan Indonesia.
Setelah penjajah Belanda angkat kaki, tentara Jepang menguasai penjara Kalisosok pada Perang Dunia Kedua.
Kenapa sih sebuah penjara tempat pejuang kita itu ditahan, digebukin segala macam, kok justru dilestarikan?
Kita tidak harus bicara tentang penderitaan segala macam.
Tapi pelajaran bahwa di situ.
Ada pejuang-pejuang kita yang secara heroik juga berani membongkar itu untuk keluar dari sebuah kungkungan penjara.
Di situ juga ada cerita bagaimana ketika di depan penjara itu dimunculkan pada saat penjajahan Jepang.
Ada bendera Jepang dan ada kiai.
Konon ada kiai lewat di situ harus memberi hormat kepada bendera Jepang.
Dan kiai ini tidak mau.
Dan dia pasti sudah disiksa habis-habisan.
Tapi dari situ muncul sebuah heroisme.
Heroisme bahwa sosok agama ini patuh kepada nasionalisme.
Dan itu terjadi di Kalisosok.
Penjara Kalisosok adalah lokasi bersejarah yang keberadaannya patut dilestarikan sebagai identitas bangsa.
Sebagai pengingat sejarah perjuangan.
Namun beberapa bangunan bersejarah lain justru dirobohkan hingga rata dengan tanah.
Salah satunya adalah Rumah Radio Bung Tomo.
Sebagai penggugah semangat perjuangan arek-arek Surabaya.
Bung Tomo kerap menyampaikan orasinya lewat radio.
Tak hanya didengarkan oleh arek-arek Surabaya.
Siarannya juga menggelorakan semangat perjuangan ke seluruh penjuru Nusantara.
Salah satu keistimewaan Bung Tomo itu adalah Bung Tomo satu-satunya pejuang yang punya radio.
Yaitu Radio Pemberontakan Republik Indonesia.
Juga punya barisan, Barisan Pemberontakan Republik Indonesia, BPRI, Radio Pemberontakan Indonesia.
Nah, dengan alat radio itu Bung Tomo punya keistimewaan, yaitu menghubungkan atau menyampaikan misi perjuangan Indonesia itu ke dunia luar.
Khususnya lewat orang asing, yaitu namanya Ketut Tantri.
Itu orang kelahiran Inggris Utara yang tahun 32 itu berwisata ke Bali.
Kemudian menetap di situ.
Dan kemudian pada waktu proklamasi ya simpati dan pernah berpidato di Radio Pemberontakan Bung Tomo.
Sehingga ini terdengar seluruh dunia.
Bahkan di PBB.
Namun pada Mei 2016, rumah radio penyebar Gelora Bung Tomo di Jalan Mawar, Surabaya ini luluh lantak.
Rata dengan tanah untuk rencana pengadaan gedung komersial.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Merdeka!
Ya, Surabaya adalah kota hidup yang menyimpan cerita perjuangan kemerdekaan.
Melestarikan dan mempelajari sejarah perjuangan Surabaya untuk merebut kemerdekaan.
Adalah pengingat kita untuk terus menjaga kemerdekaan ini dengan persatuan dan kesatuan.